Ya, beberapa saat yang lalu juga Direktur Keuangan dari GMF ini menyatakan bahwa Dianti Dyah Ayu
Salah satu korban ambruknya underpass Bandara Soekarno-Hatta ini meninggal dunia.
Sebelumnya, Dianti sendiri telah dievakuasi hari Selasa sekitar pukul 3 dini hari.
Dan ia mengalami luka pada lengan kiri karena terjepit ringsekan mobil.
Dan juga langsung dilarikan ke RSUD Tangerang.
Kemudian pada pukul 4 dini hari dirujuk ke Rumah Sakit Mayapada Tangerang.
Mobil terjebak karena tertimpa beton underpass Bandara Soekarno-Hatta yang ambruk.
Pintu keluar dari sisi pengemudi juga tertutup sebuah bongkahan beton dan tanah.
Dianti terjebak di ambruknya tembok underpass bersama rekannya, Mutmainah.
Yang merupakan pegawai Garuda Maintenance Facility Aero Asia.
Keduanya berada di dalam mobil ketika tembok sepanjang 20 meter.
Di kiri terowongan kereta api roboh pada Senin sore.
Kepolisian, TNI, PMI, dan sejumlah instansi mengalami kesulitan karena kondisi underpass beresiko kembali longsor.
Akibatnya upaya penyelamatan terpaksa dilakukan secara manual dengan menggunakan sekop dan cangkul.
Ya, jadi ini merupakan gambar yang kami ambil karena begitu berhasil dievakuasi pada dini hari tadi.
Untuk korban yang pertama langsung dibawa ke
Letaknya berada di Tangerang.
Sementara sekitar hampir pukul 6.30 pagi tadi.
Ada lagi satu korban atas nama Mutmainah diketahui selamat meski ada cedera.
Dan memerlukan tenaga medis secepatnya.
Ini juga gambar yang kami ambil dari lokasi kejadian setelah korban terakhir.
Yaitu Mutmaina berhasil dievakuasi dengan alat manual.
Ya, dan setelah lebih dari 12 jam terhimpit,
Perempuan korban kedua bernama Mutmainah yang terhimpit di antara mobil dan juga reruntuhan longsor.
Di underpass Jalan Perimeter Selatan Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten ini.
Akhirnya memang sudah berhasil dievakuasi dengan selamat pada sekitar pukul 7 pagi tadi.
Bahkan petugas gabungan juga telah menyiapkan tenda yang didirikan di atas tempat Mutmainah tertimbun.
Korban ini berhasil diselamatkan dari dalam mobil setelah melalui proses evakuasi.
Dengan bantuan sejumlah alat manual dan juga eskavator sejak semalam.
Dan sebelumnya juga satu korban lainnya bernama Dianti Diah Ayu juga telah berhasil dievakuasi terlebih dahulu pada pukul 3 dini hari tadi.
Namun sayangnya kami ketahui dan kami mendapatkan informasi jika nyawa Dianti tidak bisa diselamatkan.
Dianti dinyatakan meninggal dunia pada pagi tadi.
Sebagaimana diketahui, konstruksi dinding underpass Bandara Soekarno-Hatta ini longsor.
Menutupi hampir seluruh bagian jalan mulai dari sore kemarin pada saat hujan turun begitu deras di area tersebut.
Akibat dari longsoran tersebut, sebuah mobil tertimpa reruntuhan longsor.
Dan kalau kita menyimak informasi sebelumnya.
Atau semalam memang proses evakuasi ini dilakukan cukup lama dan sangat hati-hati ya.
Karena ditakutkan juga kalau terlalu terburu-buru akan timbul longsoran-longsoran baru.
Yang dikhawatirkan justru akan membahayakan kedua orang yang masih terjebak di dalam reruntuhan atau longsoran tanah.
Ini. Iya, apalagi untuk Anda yang memang tinggal di area Jakarta tentu mengetahui jika cuaca intensitas hujannya sangat tinggi.
Dimulai dari siang kemarin, sementara kejadian longsor ini terjadi pada pukul 18.10 waktu Indonesia Barat.
Dan evakuasi korban baru saja berhasil dilakukan secara utuh pada hampir pukul 6.30 pagi tadi.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kahfi di lokasi kejadian, tepatnya di Tangerang, Banten.
Sejauh ini apakah seluruh korban ini kan sudah berhasil dievakuasi, bahkan tadi ada satu korban yang dinyatakan telah meninggal dunia.
Sejauh ini apa keterangan dari Basarnas yang sudah disampaikan dan juga dari manajemen GMF sendiri, Raff Raff?
Ya, selamat pagi.
Memang betul sekali bahwa tepat pada pukul 7 pagi tadi korban bernama Mukmainah Samsudin berusia 25 tahun.
Tadi berhasil dievakuasi dan diselamatkan dalam kondisi sadar setelah penyelamatan secara dramatis sepanjang 12 jam begitu sejak tadi malam.
Di mana keduanya, di mana selain Mukmainah ada juga Dianti Diah Ayu rekannya yang tadi juga sebelum Mukmainah itu sudah diselamatkan.

Akhirnya dibawa ke rumah sakit Mayapada, namun sayang sekali Dianti meninggal.
Dunia pada pukul 6 pagi tadi.
Dan untuk korban Mukmainah sendiri, ini saat ini sedang kondisinya tadi dalam keadaan sadar. Memang ada banyak kendala yang dihadapi oleh tim Basarnas untuk menyelamatkan korban.
Di antaranya banyak karena semakin banyaknya timbunan tanah begitu yang mengenai mobilnya sehingga banyak bagian dari tubuhnya yang terjepit.
Sehingga banyak proses yang
Istilahnya dilakukan oleh pihak Basarnas untuk menyelamatkan kondisi korban.
Namun korban dalam keadaan sadar dan kami mendapatkan informasi tadi juga ada ayah korban yang ternyata juga ikut memberikan semangat.
Sehingga memang dalam keadaan semacam ini korban tidak diperbolehkan untuk tertidur atau hilang kesadaran.
Tapi harus tetap kesadarannya terjaga agar bisa memantau istilahnya tim penyelamat baik dari tim kesehatan dan juga Basarnas masih bisa memantau apa saja yang istilahnya dirasakan.
Oleh korban pada saat tertimbun longsor begitu dan akhirnya langsung dibawa ke rumah sakit begitu untuk dilakukan istilahnya perawatan intensif yang lebih lanjut begitu.
Tugas tim Basarnas saat ini sudah ditutup dikarenakan dua korban ini yang berasal dari karyawan GMF Garuda Indonesia Maintenance ini juga sudah berhasil diselamatkan.
Tadi kami sudah berbicara dengan Director Finance-nya sendiri bahwa akan ada santunan, namun tidak merinci apa saja santunan yang akan diberikan begitu kepada kedua korban.
Begitu baik yang meninggal maupun yang saat ini sedang dirawat.
Alfian, ini kami berdiri saat ini di lokasi kejadian. Proses selanjutnya yang akan dilakukan adalah untuk membersihkan area di mana di perimeter selatan ini.
Nantinya agar bisa dilalui kembali. Namun memang membutuhkan usaha dan juga perbaikan dan serta waktu yang cukup lama mengingat kondisi kerusakan yang juga terlampau parah.
Dan kami juga mendapatkan informasi bahwa memang jalur ini adalah jalur yang sering kali dilewati oleh karyawan pihak bandara dan juga salah satunya adalah korban begitu.
Dan pihak dari railing sendiri yang sangat berdekatan dengan.

Sementara untuk sementara ini ditutup sampai menunggu evaluasi dari pihak PT Railing sendiri begitu.
Baik, Raff Raff, untuk sementara terima kasih laporan Anda dan jaga keselamatan ya.
Karena juga ada beberapa pihak yang melakukan antisipasi terkait dengan kondisi cuaca dan juga kita melihat bersama masih ada evakuasi material longsoran.
Yang paling pasti untuk Anda yang sebelumnya mungkin sudah membeli tiket menuju bandara dengan menggunakan kereta.
Api bandara nampaknya harus ada proses refund atau pengembalian uang yang diinformasikan Anda bisa lakukan di vending machine di stasiun terdekat.
Iya, dan Anda juga tampaknya harus segera mencari moda transportasi lain untuk menuju bandara karena yaitu tadi railing atau yang operator yang mengoperasikan kereta untuk menuju bandara sementara ditutup sampai batas waktu yang memang belum bisa dipastikan lagi.